Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengaku masih mengkaji penerapan sistem ganjil genap untuk sepeda motor.
Terutama pada saat pelaksanaan Asian Games.
Menurut Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, pihaknya hingga kini masih mengkaji. Rindu.
Perluasan penerapan sistem ganjil genap untuk sepeda motor.
Terutama saat Asian Games nanti.
Kajian penerapan itu masih dibahas dengan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Uji coba perluasan pembatasan kendaraan bermotor di Jakarta dilakukan hingga tanggal 31 Juli.
Dan resmi diberlakukan 1 Agustus nanti.
Perluasan kawasan ganjil genap diberlakukan selama penyelenggaraan Asian Games 2018.
Pada 18 Agustus hingga 2 September 2018.
Sistem ganjil genap diberlakukan Senin hingga Minggu.
Mulai pukul 6 pagi sampai 21 waktu Indonesia Barat.